Tim Eagle One Polres Jakarta Timur menembakkan gas air mata ke arah dua kelompok remaja.
Yang melakukan tawuran di rel kereta api di kawasan Manggarai, Jakarta Selatan, Jumat dini hari.
Belum diketahui penyebab terjadinya tawuran dan polisi masih melakukan penyelidikan.
Petugas terpaksa melepaskan tembakan gas air mata ke arah dua kelompok tersebut.
Belum diketahui penyebab dua kelompok remaja ini saling menyerang menggunakan batu dan senjata tajam.
Pihak kepolisian masih menyelidiki kasus tersebut.
Aksi ini juga menjadi tontonan warga sekitar dan kereta api sempat tak melaju di perlintasan rel ini.
Lantaran dua kelompok remaja saling menyerang.
Dua kelompok remaja itu akhirnya membubarkan diri setelah petugas melepaskan tembakan gas air mata ke arah mereka.
Polisi juga masih berjaga-jaga di wilayah ini agar tidak lagi terjadi aksi tawuran.
Tadi kita sekitar jam satuan kita dapat informasi dari masyarakat maupun dari KHT, informasi terjadi aksi tawuran di daerah Manggarai, tepatnya di Depan.
Di atas rel kereta api antara Manggarai.
Dengan Menteng. Menteng. Dengan tambak ya. Dengan tambak ya.
Kita cukup antisipasi juga kita mengelerai dengan dia bilang tugas air mata.
Jadi mereka misalnya menggunakan batu dan alat yang seadanya dibawa dipakai buat melimpukin.
Ada senjata tajamnya juga, Bang?
Ya, kita belum bisa melihat.
Cuman salah satu dari anggota saya melihat ada yang menggunakan senjata jenis celurit.